Kita ke informasi lainnya, setelah hampir sebulan diperbolehkan keluar dari rumah sakit, kondisi David Ozora terus menunjukkan perkembangan yang positif.
Ya, dalam video yang diunggah oleh sang ayah, David terlihat sudah dapat berjalan tanpa menggunakan alat bantu.
Dengan wajah yang terlihat segar, David Ozora berjalan berkeliling kompleks rumahnya dengan didampingi oleh petugas medis.
Dari video yang diunggah oleh sang ayah, Jonathan Latumahina, David sudah bisa berjalan tanpa alat bantu.
Jonathan menambahkan, sang anak sedang mencoba program berjalan 12 menit tanpa alat bantu dan terus dilatih sampai bisa benar-benar berjalan.
Semenjak keluar dari rumah sakit pada bulan April lalu, David Ozora terus mendapatkan perawatan di rumah dan harus bolak-balik ke rumah sakit untuk menjalani terapi.
Kondisi kesehatannya pun terus membaik.
Proses hukum kasus penganiayaan terhadap.
David masih terus berlangsung.
Salah satu anak yang berhadapan dengan hukum yakni AG dijatuhi hukuman 3,5 tahun penjara dalam sidang putusan pada 27 April lalu.
Dua terdakwa lainnya yakni Mario Dandi dan Shane masih mendekam penjara sambil menunggu proses hukum selanjutnya.